Baik rekan-rekan, jadi selamat sore.
Saya baru saja dipanggil oleh Bapak Presiden.
Untuk menjelaskan tentang perkembangan penanganan kasus.
Dugaan penganiayaan terhadap saudara Novel Baswedan ya.
Dan kemudian saya sudah menjelaskan bahwa.
Hingga hari ini ada 59 saksi yang sudah didengar keterangannya.
Kemudian ada 5 orang yang sudah kita amankan.
Sejumlah CCTV, ada lebih kurang 50 CCTV.
Dalam radius 1 km sudah kita dapatkan juga.
Berikut ada beberapa sekitar 100 lebih toko kimia.
yang sudah kita amankan
Yang sudah kita datangi yang menjual H2SO4.
Ini juga masih dalam pengembangan kita.
Kemudian saya juga sudah melaporkan kepada Bapak Presiden.
Bahwa dari 5 orang yang sudah kita amankan.
Yaitu saudara M, saudara.

dan juga ada yang sudah kita amankan

M A L.

Dilanjutkan dengan namanya Miko.
Karena muncul di media sosial.
Sehingga kita juga mencurigai apakah ada hubungan dengan saudara Novel.
Diamankan oleh anggota.
Dan kemudian terakhirlah saudara.
yang bukan hanya atas permintaan dari kpk

untuk dicalukan pencarian dan penyelidikan yang diperlukan oleh bapak presiden
untuk dicalukan pencarian dan penyelidikan yang diperlukan oleh bapak presiden
Tapi juga kita berasumsi mungkin yang bersangkutan ada hubungannya.
Dengan peristiwa penganiayaan.
Sudah kita cek alibinya semua.
Kemudian kita lakukan pemeriksaan mendalam.
IT, saksi-saksi, dan lain-lain.
Dan kita tidak mendapatkan hubungan.
Antara kelima orang yang kita amankan.
Dengan peristiwa penganiayaan.
Kemudian dari saksi-saksi memang ada perkembangan yang makin baik.
Karena semula saksi-saksi yang sudah kita periksa.
Kita belum menemukan saksi yang melihat, mengetahui wajah tersangka pada waktu kejadian.
Memang yang beredar di media ada CCTV dan lain-lain, foto.
Itu ada foto tentang ada orang yang ada di sekitar rumah saudara Novel Baswedan.
2 bulan yang sebelumnya, satu bulan sebelumnya.
Ada yang datang ke rumah dalam rangka untuk menanyakan penjualan gamis.
Karena di rumah saudara Novel Baswedan juga ada menjual gamis online.
Ini CCTV fotonya kita sudah dapatkan.
Tapi kita belum mendapatkan saksi yang pada waktu di kejadian.
Pada saat kejadian.
Yang ada adalah dua orang ibu-ibu.
Yang menggunakan mukena pulang dari masjid.
Ada juga saya kira di CCTV yang di media sosial.
itu sudah kita dengar ketika itu
Dengan keterangannya juga.
Tapi tidak hanya melihat kejadian, tapi tidak melihat wajah tersangka.
Yang ada adalah kita menemukan saksi yang cukup penting.
Tapi yang bersangkutan tidak ingin disebutkan namanya.
Untuk keamanan yang bersangkutan.
Itu dia melihat kira-kira 5 menit sebelum peristiwa.
Ada orang yang berdiri dekat masjid.
Dan itu sosoknya mencurigakan.
Yang diduga dia adalah.
Pengendara sepeda motor itu.
Sepeda motor penyerang.
Nah, ini kita sudah lakukan berulang-ulang.
Sketsa mulai dari sketsa tangan sampai dengan menggunakan teknologi yang terakhir.
Kita bekerja sama dengan rekan-rekan dari AFP, Kepolisian Australia.
Kemudian kita rekonstruksikan menggunakan sistem komputer.
Sehingga terakhir kita dapatkan yang ini.
Ini mungkin belum dipublish ya.
Karena ini baru kira-kira 2 hari yang lalu nih.
Jadi kalau ada yang dia ada di media majalah lain.
Saya tidak jelas dapat dari mana.
Yang ini adalah dari saksi yang sangat penting.
Karena 5 menit sebelum kejadian.
Ini ada di dekat masjid.
Kan.
yang kita duga dia adalah
Yang kita duga dia adalah.
Pengendara sepeda motor.
Tahun.
satu ratus enam puluh tujuh sampai satu ratus tujuh puluh
Kemudian badan cukup ramping.
Nah, kalau kita.
Lihat.
Ini agak berbeda.
dengan empat orang yang sudah diperiksa sebelumnya
Orang yang sudah diperiksa sebelumnya.
Ada tiga orang yang diperiksa sebelumnya.
Bulan sebelum peristiwa.
Ada di sekitar rumah saudara Novel ada dua orang.
H dan M.
Tapi ciri-cirinya sangat jauh berbeda dengan.
Karena ini tinggi badannya.
tidak ada yang di atas satu ratus enam puluh cm
160.
Cm. Bahkan yang terakhir.
Yang kita amankan namanya.
Lestaluhu.
Berdasarkan keterangan saudara Novel.
Rupanya Saudara Novel mendapatkan ini.
Dari seorang anggota.

Tapi anggota Polri mendapatkannya dari Facebook.
Saudara Lestaluhu ini sudah.
Sangat jauh berbeda.
Karena dia tingginya hanya 157 mungkin ya.
pelaku penyerang ini juga tingginya sekitar satu ratus enam puluh tujuh satu ratus tujuh puluh cm
pelaku penyerang ini juga tingginya sekitar satu ratus enam puluh tujuh satu ratus tujuh puluh cm

Dan kemudian wajah juga berbeda.
Dan ini adalah foto pada saat kita melakukan.

Ada 5 orang saksi.
Yang disampaikan oleh.
Saudara Novel Baswedan maupun.
Keluarganya dan kita temukan juga.
ada lima orang
Orang.
Ini empat orang ditampilkan.
Di Polsek Kelapa Gading.
Di dalam ruangan.
Yang bisa dilihat oleh para saksi lima.

Tapi tidak bisa dilihat oleh tersangka.
Orang yang di.
Tampilkan.
Dan satu anggota Polri.
Dari Polda Metro Jaya juga ada di media.
Yang sudah ada muncul di media.
Karena ada dianggap menggunakan.
Meminjamkan sepeda motor.
Dari empat orang ini.
Semua saksi mengatakan.
Mereka bukan pelakunya.
Dan kita sudah dalami.
Alibinya tidak ada di TKP.
Kita juga sudah menyampaikan kepada KPK pada tanggal
Juni lalu, saya sendiri yang memimpin datang ke KPK.
Polda Metro saat itu. Kemudian sudah dipanggil.
Foto tadi ya, yang ini baru kira-kira 2 hari ini. Ini pun setelah kita ulangi terus-menerus sampai.
Kesimpulan dari saksi hasilnya adalah baik. Jadi di sini ada buruk, baik, baik sekali, sangat baik.
Sekali, hasilnya adalah baik, artinya mendekati wajah yang dia lihat. Nah, ini kami sudah sampaikan kepada.
KPK yang dihadiri oleh para komisioner dan eselon 1 KPK saat itu. Kita ingin agar teman-teman.
Dari KPK juga bisa bergabung, jadi membentuk tim gabungan. Tim gabungan Polri, khususnya.
Polda Metro Jaya dan KPK bergabung, baik tim lidiknya lapangan maupun tim analisnya.
Dan kita akan terbuka untuk itu. Sudah kami tawarkan dari tanggal 16 Juni. Kemudian kedua, berkaitan
Dengan adanya informasi dari Saudara Novel Baswedan ya, yang disampaikan ke publik, ke media massa, dugaan.
Adanya jenderal polisi dan lain-lain, sudah kami sampaikan. Ini perlu kita lanjuti dengan melakukan.
Saudara Novel Baswedan secara langsung. Dan untuk itu pro justitia. Nah, untuk itu kita sudah siapkan.
Tim untuk berangkat ke Singapura untuk mendengar keterangan, dan agar lebih fair kita meminta untuk.
Dari KPK juga untuk mendampingi. Pada saat itu Bapak Ketua KPK.
berkenan untuk menyampingi mendampingi atau satu salah satu komponen yang dihadirkan oleh keputusan
pertama adalah di dalam kota keputusan pertama adalah di dalam kota keputusan pertama adalah di dalam kota keputusan
Komisioner untuk mendampingi tim dari Polri. Sehingga informasi yang kita dapatkan informasi yang objektif.
Namun sampai hari ini informasi dari KPK untuk keberangkatan ke Singapura, mendampingi Singapura.
Itu belum kami terima dan mungkin dalam waktu beberapa hari ke depan, dalam minggu ini kami akan.
Melakukan pembicaraan dengan komisioner KPK untuk.
Membahas langkah-langkah ini.
Baik pemeriksaan kepada.
Mendengar keterangan dari.
Secara detail di Singapura.
Tim dari KPK.
Dari KPK yang bergabung dengan.
Polri untuk melakukan.
Hal-hal yang sudah dikerjakan oleh polisi.
Maupun untuk melakukan langkah-langkah bersama.
Ke depan dalam rangka mengungkap kasus ini.
Jadi namanya tim gabungan.
Polri, KPK. Kira-kira demikian.
Silakan kalau ada pertanyaan.
Bukan mencari fakta lagi.
Kalau pencari fakta itu kan.
Hasilnya tidak dapat.
Langsung diajukan sebagai.
Penyidikan untuk barang bukti.
Kemudian diajukan sambil.
Artinya sudah melakukan investigasi.
Kita anggap kan sudah ada kasus.
Dugaan pidananya sudah ada.
Sehingga melakukan investigasi.
Dan kemudian memproses kasus itu untuk.
Mengungkap dan menangkap pelakunya.
Agus, Pak, dari FIFA, Pak.
Setelah bertemu Pak Presiden.
Arahan dari Pak Presiden seperti apa?
Karena ini kan waktunya sudah 100 hari lebih gitu.
Beliau memerintahkan agar dituntaskan sesegera mungkin.
Itu perintah beliau.
Tapi tadi kami sudah sampaikan.
Langkah-langkah yang kita lakukan. Ya.
Prinsip kita ingin agar sesegera mungkin.
Tapi kadang-kadang ada kendala-kendala di lapangan.
Silakan. Soal belum ditemukannya sidik jari, Pak.
Kendala yang dihadapi polisi apa, Pak, sehingga sidik jari sampai sekarang tidak di?
Saya sudah tanyakan kepada tim ketua tim penyidiknya.
Kebetulan ada di sini juga.
Sidik jari memang tidak ada di.
Ditemukan di TKP.
Baik di botol maupun di gelas yang ada.
Karena pada saat akan di swab dengan menggunakan serbuk.
Ini di situ masih basah sehingga akhirnya sidik jari menjadi hilang.
Dan serbuknya tidak bisa membaca sidik jarinya.
Ya.
Dugaan bahwa ada jenderal polisi yang terlibat. Ya.
Dari keempat terduga pelaku yang sempat diamankan oleh polisi, apakah dari keempat itu ada keterangan dari mereka atau?
Tidak ada.
Karena yang dari maksudnya tiga orang ya.
Mereka tidak ada hubungannya dengan perkara.
Dugaan penganiayaan ini.
Setelah dicek baik alibi-alibi.
Mereka. Jadi alibi ini.
Direkayasa itu gampang.
Karena alibi itu akan sangat detail.
Jam per jam, menit per menit.
Jadi saya kira sutradara.
Yang hebat pun akan sulit untuk membuat alibi-alibi.
Seperti itu. Dan kita sangat.
Tim KPK yang bergabung.
Untuk menguji kembali.
Alibi itu, mengkonfrontasi.
Kembali dengan para saksi-saksi.
Jadi sekali lagi.
Kita sangat terbuka.
Membuat tim gabungan dan menguji kembali.
Semua yang dikerjakan polisi.
Tim Polri maupun untuk.
Melakukan langkah ke depan, termasuk tadi.
Itu kan gampang dicek jam per jam.
Posisinya ada di mana.
Itu nanti bisa dibaca.
Kita akan umumkan tadi.
Pertama kita akan umumkan ini tadi.
Ya, dengan harapan ada feedback.
Dari publik kepada kita.
Yang kedua ya tim kita.
Akan bekerja untuk mencari.
Kalau ada tim gabungan dengan KPK.
Teman-teman KPK juga bisa sama-sama turun.
Desakan publik juga terkait.
Untuk Presiden membentuk tim pencari fakta.
Yang ada unsur masyarakatnya juga, Pak.
Dibicarakan juga dengan Presiden.
Saya pikir kita harus percaya kepada institusi.
KPK juga ya.
Karena teman-teman KPK.
Kan cukup kredibel.
Kalau seandainya dibentuk tim gabungan.
Independen misalnya, ini kan.
Melakukan investigasi. Kalau mencari
IT dan seterusnya.
Seterusnya. Nah, selama ini juga.
Tim Polri bekerja.
Oke, kalau mungkin misalnya.
Dianggap kurang kredibel.
Tim dari KPK sangat.
Sangat dipercaya publik dan kredibel.
Oleh karena itulah kita berpikir.
Kenapa tidak digabungkan?
Antara Polri dan KPK.
Supaya bergerak bersama-sama.
Sebaiknya kita percayai.
Kedua lembaga ini.
Baik Polri maupun KPK.
Seperti yang dikerjakan.
Saya kan juga mantan penyidik.
Otomatis apa yang dikerjakan oleh penyidik.
Pada saat paparan kita bisa tahu.
Ini detail atau tidak.
Saya juga punya tim yang lain.
Perwira tinggi yang lain.
Saya minta untuk melakukan pemeriksaan.
Untuk melakukan pengecekan-pengecekan.
Sebelum nyampe ke saya.
Itu di antaranya lah yang dimaksud.
Polisi, Densus. Karena memang pada waktu awal peristiwa saya memerintahkan kepada sejumlah.
Tim untuk mengungkap kasus ini. Mulai dari tim Polres Jakarta Utara, saya telepon Kapolres.
Tim Polda Metro Jaya, saya telepon Kapolda Metro dan saya telepon juga Kadensus Kabareskrim.
Saya telepon, dan berikutnya Kadensus Anti Teror Irjen Safei. Saya semua telepon keempat pejabat.
Tersebut untuk menurunkan tim mengungkap kasus sejak awal. Nah, dari tim Densus itu adalah satu orang.
Perwira yang membrowsing Facebook yang kira-kira menurut dia dicurigai, dia mendapatkan foto dari.
Muhammad Lestaluhu ini. Nah, Muhammad Lestaluhu ini kemudian disampaikan fotonya kepada beberapa saksi yang ada di TKP.
Saksi menyatakan dia pernah melihat, tapi bukan pada waktu kejadian. Bukan waktu kejadian, pernah.
Melihat beberapa waktu sebelumnya saudara Muhammad Lestaluhu ini. Nah, kemudian ini.
Sampai informasi ini kepada Saudara Novel Baswedan.
Berubah bahwa itulah pelakunya. Nah, dari situ kemudian kita cari saudara Lestaluhu ini.
Kita amankan, ternyata dia bekerja di salah satu tempat satpam di tempat hiburan di daerah.
Jakarta mana itu? Jakarta Pusat. Setelah diamankan, kemudian dicek semua, dia pertama tidak ngaku. Setelah itu dilakukan.
Pengecekan alibi-alibinya secara detail. Yang bersangkutan tidak ada di mana TKP.
Dan tidak pernah ada masuk di wilayah Kelapa Gading. Itu dibuktikan dengan IT-nya yang sudah.
Dicek oleh tim IT kita. Detail hari itu, detail per jam per jam, menit per menit, dia ke mana, kita.
Pelajari alibinya, ada saksi-saksinya, ya, ada CCTV dan lain-lain menunjukkan positif bahwa yang
Bersangkutan bukan. Nah, namun kalau memang ada yang kita masih belum puas, kita lakukan konfrontir.
Konfrontir dengan saksi-saksi di TKP pada saat kejadian ini termasuk Lestaluhu bukan, apalagi.
Badannya kecil ini, pelaku ini kira-kira 167 sampai.
170, sedangkan Lestaluhu ini 157 ya, sekitar 157 cm. Jadi bukan pada profil itu, dan saksi dari BAP ini, saksi yang melihat sudah.
BAP mengatakan bukan dia. Nah, kalau mungkin ada yang tidak puas juga nggak ada masalah. Kita justru
Meminta kepada tim dari KPK untuk melakukan verifikasi ulang. Silakan diverifikasi ulang, kita berikan.
Akses, silakan dibawa, dikeler.
Istilahnya, detik per detik, jam per jam, termasuk call data recordnya bisa kita uji. Dan saya yakin.
Teman-teman KPK tidak kalah dengan Polri kalau soal untuk urusan melakukan penyelidikan.
Lapangan seperti ini. Saya kira itu saja. Rekan-rekan, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi.